Banyaknya warga yang berziarah makam dimanfaatkan sejumlah anak-anak di Taman Pemakaman Umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan untuk menambah uang jajan.
Dengan bermodalkan sapu lidi, kedua bocah sekolah dasar ini sudah datang sejak pagi untuk membantu peziarah membersihkan makam.
Nanti kan kalau ada yang nyuruh, nanti nyuruh bersihin kuburan, nanti sapuin atau suruh beli apa, atau suruh ditukerin uangnya.
Nanti itu dikasih uang, terus dikumpulin buat beli baju lebaran sendiri.
Bagi sebagian keluarga di Indonesia, ziarah makam sebelum Ramadan menjadi tradisi turun-temurun.
Salah satu pengawas TPU Tanah Kusir bernama Sobari mengungkapkan,
Sejak seminggu menjelang Ramadan, jumlah peziarah melonjak menjadi 5.000.
Hingga 10.000 orang.
Tak hanya di Jakarta, hal senada juga dilakukan oleh sejumlah anak-anak di sekitar TPU Asem Buntung di Kelurahan Mangkujayan, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur.
Sejak pagi hari berbekal sapu lidi dan sabit, mereka menawarkan jasa pembersihan makam.
Seperti menyapu hingga mencabuti rumput yang tumbuh di atas pusara bagi warga yang hendak berziarah.
Cari uang untuk apa juga di rumah.
Gak ada apa-apa, cuma main HP itu.
Cari uang aja sama teman-teman. Apa tuh?
Bersihkan makam ini.
Meski tidak pernah mematok tarif, namun sekali membersihkan makam, bocah-bocah ini diberi uang mulai 5 hingga 10 ribu rupiah.
Dalam sehari satu orang biasanya mendapatkan antara 40 hingga 70 ribu rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.